Kanker payudara dan leher rahim atau serviks menjadi dua penyakit kanker dengan jumlah penderita terbanyak di Surabaya.
Hingga Juli 2022, jumlah penderita kanker payudara mencapai 1.230 orang.
Jumlah ini terus meningkat sejak 2012.
Sementara jumlah penderita kanker leher rahim 302 orang.
Untuk melakukan deteksi dini kanker, Puskesmas di Surabaya menggelar tes IVA.
Atau inspeksi visual asam asetat dan sadanis atau pemeriksaan payudara klinis.
Pemeriksaan leher rahim dan payudara ini diberikan secara gratis mulai September hingga Desember 2020.
Kalau bisa dilaksanakan penemuan dini, kita bisa mengobati seoptimal mungkin dengan biaya yang memang lebih minimal.
Dibanding kita menemukan di stadium yang lanjut sehingga pengobatannya membutuhkan, di samping membutuhkan biaya yang mahal.
Para wanita disarankan melakukan pemeriksaan payudara sendiri atau sadari secara rutin di rumah.
Sementara pemeriksaan leher rahim idealnya dilakukan 1 tahun sekali di fasilitas pelayanan kesehatan.
Bagi wanita berusia 30 hingga 50 tahun yang telah melakukan hubungan seksual.
Pemeriksaan leher rahim dan payudara hanya sebentar, sekitar 10 menit saja.
Pemeriksaan payudara dilakukan oleh tenaga kesehatan dengan meraba payudara peserta.
Sementara untuk pemeriksaan leher rahim dilakukan tenaga kesehatan dengan mengoleskan kapas lidi.
Yang sudah diberi asam asetat ke dalam leher rahim.
Jika ditemukan benjolan pada payudara, maka peserta harus melakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Sementara jika ditemukan kelainan pada leher rahim, maka harus dilakukan krioterapi.
Warga ber-KTP Surabaya maupun non-Surabaya bisa menikmati layanan ini.
Saat pemeriksaan, peserta tidak sedang hamil atau nifas dan tidak melakukan hubungan seksual dalam 2 hari terakhir.
Sedikit sedikit geli ya mungkin ya Mbak ya.
Terus kalau yang payudara tadi diperiksanya sambil tiduran, dicek apakah ada benjolan-benjolan. Enggak, nggak sakit.
Masing-masing puskesmas di Surabaya menggelar.
Pemeriksaan leher rahim dan payudara 1 sampai 2 kali seminggu mulai pukul 8 pagi hingga 11 siang.
Namun, peserta juga bisa membuat janji dengan mendaftarkan diri secara daring.
Kanza Tamarindora, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.